Kementerian Pertanian menjamin harga jagung petani tetap tinggi meski sedang terjadi panen raya di berbagai wilayah di Indonesia.
Beberapa langkahnya adalah dengan memberikan fasilitas alat pengering berikut gudang untuk penyimpanan.
Para petani jagung boleh sedikit lega setelah Kementerian Pertanian menjamin harga jual jagung tetap tinggi di saat hampir seluruh wilayah di Indonesia tengah panen raya.
Beberapa langkah telah diambil Kementerian Pertanian untuk mengendalikan harga jagung, mulai dari mendorong pendirian gudang hingga pemberian fasilitas alat pengering bagi petani.
Bagaimanapun kalau terjadi panen raya, pasokannya berlebih, permintaannya terbatas. Ini akan mengganggu keseimbangan harga.
Maka kita sediakan dorong pembentukan gudang. Kami sediakan pengering, kami sediakan alat panen, kami sediakan benih, tolong mungkin nanti bekerja sama dengan BUMDes atau apa, bangun gudang.
Gudang ini penting untuk mendistribusikan pasokan sepanjang tahun, juga mengendalikan kemungkinan terjadinya penurunan harga.
Di tingkat petani, harga jual jagung kini mencapai Rp5.000 per kilogram.
Angka ini dianggap ideal bagi petani dan konsumen, termasuk para peternak yang memanfaatkan.
Jagung sebagai pakan.
Pekerjaan rumah pemerintah sebenarnya tinggal menutup keran impor jagung, karena jika didasarkan pada hitungan kebutuhan dan jumlah hasil panen, Indonesia surplus jagung.
Tahun 2018 panen jagung mencapai 30 juta ton, sedangkan kebutuhan nasional akan jagung hanya 15,1 juta ton.
Tahun 2018 kita ekspornya 380 ribu ton. Kita mengimpor kurang lebih 100 ribu ton. Jadi jangan.

Di kabupaten yang terletak di sisi selatan kota Yogyakarta ini, jagung ditanam oleh hampir semua petani dengan total luas lahan mencapai 51 ribu hektar.
Produksi rata-rata jagung hibrida ini, BC2 ini bisa mencapai 9,7 ton per hektar pipil kering.
Kalau pipil ke basah itu sekitar 13,47 ton per hektar.
Sehingga sangat menguntungkan petani.
Dan perawatnya sangat mudah.
Angka ini masih bisa ditingkatkan lagi dengan meningkatkan.
Jumlah populasi tanaman jagung.
Jika selama ini 1 hektar lahan ditanami jagung sebanyak 60 ribu, maka untuk lahan subur bisa ditambah hingga 100 ribu populasi.
Penambahan jumlah populasi ini secara otomatis akan meningkatkan hasil panen.
Teguh Supriyadi, Daniel Yuwantoro, Gunung Kidul, Daerah Istimewa Yogyakarta.